Om Jin pikir tadi itu main-main, makanya Om Jin ikut bercanda.
Kasian tau Kak Raya sama ibu.
Aku jadi juga kena deh.
Wah, wah, ngajak perang.
Ini emang enak. Wah. Ih, emang.
Boleh ikutan nggak, Bos?
Udah ribuan tahun gak ikutan bencana.
Boleh ya, Bos?
Semuanya sudah disiapkan.
Aku tinggal meraciknya.
Udah mateng ya?
Bagaimana bisa matang kalau kamu mundar mandir terus?
Bogi udah lapar banget nih, udah gak tahan.
Kalau kamu selalu mengganggu.
Aku nggak jadi masak.
aku mau keluar
Kayaknya chef kebanyakan garam nih.
Jadinya cepet darah tinggi.
dateng kebakar chef
Apa yang kamu lakukan?
Siap.
Ini gara-gara Kak Raya sih.
Lagian siapa juga yang numpahin tepung?
Kan bukan Kak Raya.
Ini semua gara-gara kamu nih.
Kita jadi kena hukuman.
Mana painya belum selesai lagi.
Ibu pasti pusing nih.
Udah, jangan saling nyalahin ah.
Aku juga pusing tahu.
Om Jin pikir tadi itu main-main.
Makanya Om Jin ikut bercanda.
Kasian tau Kak Raya sama ibu.
Aku jadi juga kena deh.
Apa pun yang mau kamu sekarang.
Om Jin jangan di sini dulu.
Pergi aja sana.
Semuanya supaya Bos Jun tidak kecewa.
Tempatkan orang ini di tempat yang